Waspada kebakaran di Mempawah, Kalimantan Barat, 30 ruko di Jalan Pasar Beringin, Pasar Pinyu ludes terbakar Kamis pagi.
Sementara di Serang, Banten diduga akibat hubungan pendek arus listrik, sebuah gudang toko mainan yang berlokasi di lingkungan padat penduduk Ciptayasa juga habis terbakar.
Kobaran api dengan cepat membesar membakar gudang sebuah toko mainan yang berada di lingkungan padat penduduk di wilayah Ciptayasa, Ciruas, Kabupaten Serang, Banten pada Rabu.
Warga sekitar yang panik berlari mencari sumber air untuk memadamkan api agar tidak merambat ke bangunan rumah warga yang menempel dengan gudang mainan ini.
Api dengan cepat merambat karena embusan angin kencang.
Api baru bisa dipadamkan 2 jam setelah petugas pemadam kebakaran.
Tiba. Komandan Regu Damkar wilayah Petir menduga kebakaran terjadi karena hubungan pendek arus listrik.
Pemadaman sempat terhambat titik api yang berada di lingkungan padat permukiman.
Korban jiwa alhamdulillah tidak ada.
Lokasi kebakarannya di Kampung Tegal Jetak, Ciruas, Jalan Ciptayasa, Pontang.
Itu berapa yang terbakar, Pak?
Area yang terbakar kayaknya agak luas ya areanya ya.
Itu area kebakar rumah agak luas soalnya ini.
Kebakaran juga terjadi di Mempawah, Kalimantan Barat.
Api membakar lantai 3 di salah satu ruko yang terbakar Kamis pagi.
Api membesar merembet ke 30 bangunan ruko yang letaknya berdampingan.
Kobaran api yang membesar menyulitkan petugas pemadam kebakaran Sungai Pinyuh yang tiba di lokasi.
Tiga ruko yang terbakar roboh dan material bangunan nyaris menimpa mobil pemadam kebakaran.
Tidak ada satupun petugas pemadam kebakaran yang terlibat.
Bantuan belasan unit mobil pemadam kebakaran dari kota Pontianak dan Mempawah kemudian menyusul tiba di lokasi.
Penyebab dan kerugian akibat kebakaran ini masih diselidiki dari data aparat kepolisian.
Tidak ada korban jiwa akibat kebakaran ini.
Untuk para korban kebakaran saat ini masih mengungsi ke rumah keluarganya.